Ada apa dengan mobil saya ya?
Biar Inang saja yang berbicara.
Iyalah, inang kau saja yang bicara.
Kedatangan saya dengan si Ucok.
Ucok itu anak saya satu-satunya.
Selain berhati emas.
Dia berhati mulia pula lah.
Karena dia ingin memberikan.
Sayur bayam aja deh.
Ya udah, aku makan tempe aja lah yang gampang.
Katanya mau sayur asem.
Lewat sini, Empok.
Kok lewat sini sih, Pok? Bukannya tambah jauh ya?
Emangnya Polasma nggak pernah kepikiran sesuatu gitu?

Kalau misalnya laki-laki kita itu kegoda sama
Tuh janda bahenol gimana?
Jadi intinya kita harus rajin-rajin kontrol suami-suami kita.
Dia bisa-bisa kegoda sama tuh janda.
Terus rumah tangga kita hancur.
yaudah yuk kita langsung aja
Mungkin perasaan lu aja kali.

Apa nih Bang Karma?
Lu kalau ngomong sembarangan aja lu.
Apaan nih pada ketawa?
Ini bannya tadi dia kendor ya, mungkin bautnya kali kurang kenceng gitu.
Alasan ya bang ya?
Itu angkot udah pada penuh.
Mendingan lo narik.
Yaudah, gue duluan ya.
gua duluan nyamain aja
Perut ayo bentar. Bentar, bentar, bentar, bentar. Ayo, bentar, bentar. Ayo cepat, cepat, tiga lagi, tiga lagi.
Abang cuma bantu betulin bannya si Amel.
Abang kan sekarang itu bukan jadi tukang tambal ban.
Abang udah naik pangkat jadi supir.
Ah, pusing gua.
wah mana nih angkotir
Semua akan indah pada akhirnya.
Kenapa belum setoran?
Bagaimana mau setoran?
Jadi kebawa mimpi awak.
Kau tunggu sini sebentar.
Dia meninggalkan warisan cantik kali.
Gak bisa kau pakai salam dulu.
Ada apa kau berdua ribut-ribut teriak-teriak begitu sampai kedengar sama Inang di dalam?
Ada apa kau camak?
dari tadi ngelamun saja
Ah.
Ada apa, Cok, kau melamun saja?
Itu loh, Inang.
Enak didengar.
Rupanya kau senang sama jandanya si Yono itu ya?
Inang itu tahu lah, Cok.
Dia itu namanya Amelia.
Punya anak.
Itu loh Inang, mobilnya peninggalan almarhum Yono.
Itu cantik kali, mulus dan grace dan enak terdengar.
Kau bilang cantik, mulus, gres, itu pun pantas untuk perempuan, bukan untuk mobil.
Ah, bikin pusing inang kau saja.
Sudah, kau urus itu supir semuanya. Dia mau setor rupanya.
Yaudah, gua duluan ya.
Pasar, pasar yuk.
Aja nih. Ngopi.
Ya, Mel, gara-gara ente tuh kemarin, si Tobi jadi nggak mau ke sini lagi.
Asal lu tahu ya, dia itu jadi orang paling takut sama bini.
Gimana sih lu?
Iya tahu bang, saya juga jadi serba salah.
Udah, biarin aja. Lagian kan di sana sepi. Ntar gue dia datang lagi ke sini.
Saya kadang-kadang suka bingung, Bang. Ini kenapa ya saya nasibnya seperti ini?
Gue jadi mewek, udah jangan mewek ah.
Saya nggak pernah nyangka, Bang. Ternyata umurnya Bang Yono itu cuma sampai segitu.
Kesian kan anak-anak masih pada kecil-kecil.
Udah Mel, lu jangan sedih, jangan pakai nangis segala.
Mel, asal lu tahu ya.
Kita ini.
Orang Islam, guru-guru kita juga pada ngajarin kan.
Bahwa kematian, umur, jodoh, sampai ajal, Mel.
Cuman Allah yang tahu. Kita sebagai manusia harus bisa belajar ikhlas.
Semua ini udah takdir Allah.
Kita mesti sabar, mesti harus kuat ngejalanin yang sudah kita terima ini, Mel.
Nah, sekarang gini, Mel. Gimana caranya?
Lu nyari duit yang banyak buat anak-anak lu.
Aku selalu ya Allah. Bimbinglah kami juga selalu.
Berikanlah kami.
Inang bikin kaget aja. Ah, Inang perhatikan kau ini melamun.
Bikin aku nggak bisa tidur.
Kau masih senang rupanya.
Sama angkot almarhumnya si Yono itu.
Itulah maksudnya Ucok.
Ya sudahlah.
Inang punya ide buat kau.
Kau rayu itu si Amelia.
Ujung-ujungnya pasti dia senang sama kau.
Inang kan tahu.
Ucok nggak bisa ngerayu.
Jangankan merayu.
Berhadapan dengan perempuan Ucok malu.
Kau itu kan juragan.
Kau berilah itu sedekah.
Sama anak yatim.
Anaknya si Amelia itu.
Cobalah kau keluarkan sedekah.
Kau nanti jadi berjodoh sama Amelia.
Cocok kali, Inang.
Maksudnya cepatlah kau ke sana.
Kalau kau malu.
Inang antar ke rumahnya Amelia.
Sudah mulai paham inangku ini.
Inang kau.
Ini lebih tahu anaknya.
Ucok siap-siap dulu.
Enang siap-siap dulu ya.
Jangan kau lihat luarnya.
Lihat pula kau dalamnya itu.
Macam mana pula kau ini, Cok?
Dari suaranya saja, Inang.
Bikin Ucok ini jadi greget.
Mantap kali rupanya.
Tapi ini terawat, Inang.
Oh, pastilah kau, Cok.
Ini pasti terawat lah itu.
Ada apa dengan mobil saya?
Biar Inang saja yang berbicara.
Iyalah, inang kau saja yang bicara.
Kedatangan saya dengan si Ucok.
Ucok itu anak saya satu-satunya.
Selain berhati emas,
Dia berhati mulia pula lah.
Karena dia ingin memberikan sumbangan buat kau dan anak-anak kau.
Jangan kau puji Ucok.
Nanti Ucok kan jadi malu, Inang.
Ingin memberikan sedekah.
Panggil anak kau itu.
Ah, cantik kali anak kau rupanya.
Terima kasih. Makasih ya, Om Kocok.